Bersenggolan saat menonton pertunjukan seni jaranan.
Dua kelompok perguruan silat di Jombang, Jawa Timur terlibat bentrokan di Desa Sukoiber hari Minggu lalu.
Bentrokan di tempat pertunjukan seni itu kemudian berlanjut di jalan raya desa.
Sejumlah pengguna jalan yang tak berani melerai sempat merekam kejadian itu.
Akibat bentrokan itu, 4 orang terluka.
Polisi telah menetapkan 5 orang sebagai tersangka dan telah ditahan.
Sementara dua orang masih buron.
Lima orang tersangka kita sudah amankan dan dilakukan penahanan.
Sesuai dengan alat bukti yang ada dan masih dua orang DPO.
Tersangka dijerat pasal tentang penganiayaan hingga menyebabkan luka-luka.
Dengan ancaman hukuman 7 tahun penjara.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.